Itu namanya nyumpahin orang meninggal, tahu?
Kerjaan kita kan hanya di sini, nggali lubang.
Iya, itu memang betul.
Masa sih kamu tega makan sama penderitanya orang lain?
Udahlah, Mat, udahlah.
Jadi orang jangan sok alim.
Kita ini orang susah, susah.
Mana ada orang lain peduli sama nasib kita.
Jadi kita juga nggak usah peduli sama.
Mat, udah dalam tuh.
Kita istirahat aja dulu yuk.
Wah, udah selesai ya Bang Mamat, Bang Birin.
Udah ini Pak.
Sebetulnya yang meninggal itu orang mana sih, Pak?
Dari kampung sebelah, Bang Mamat.
Kasihan almarhum ini.
Meninggalkan dua orang anak yang masih kecil-kecil.
Mana istrinya sedang hamil tua lagi.
Ini dia yang ditunggu-tunggu.
Bang Birin, terima kasih ya.
Maaf Bang Birin, saya tidak bisa ngasih lebih.
Saya tidak tega memberatkan keluarga almarhum.
Uang itu juga hasil dari urunan anggota pengajian, Bang Birin.
Pak Ustadz, kita itu udah capek di sini.
Saya hanya terima segini.
Aduh, udah deh Pak Ustadz.
Pokoknya karena ini hanya separuh.
Saya tidak mau untuk menguruk ini.
Pak Ustadz cari yang lain aja.
Mari bapak-bapak, ibu-ibu.
Saudara-saudara sekalian, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Agar almarhum ini diterima iman Islamnya.
Diampuni segala.
agar kuburannya serta diampuni segala dosa dosanya
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wa salamun alal mursalin.
Terima kasih bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian.
Mari kita kembali ke tempat kita, ke rumah kita masing-masing.
Ibu, Riri lapar, Bu.
Tia juga, Bu.
Kita pulang ke rumah ya, Nak.
Nanti ibu carikan makanan.
Kalau udah dapet uang, Bapak tolong.
hapus tawar dan selamat
Bu, ini buat Ibu, Bu.
Nggak apa-apa, saya bukan berarti aku menyinggung ibu.
Tapi bukan begitu, Pak. Ini kan.
Ini yang pantas menerima itu adalah ibu, bukan saya.
Saya ikut berduka cita, Bu. Tawakal.
Terima kasih, Pak.
Selamat siang, Ibu.
Maaf, maaf Ibu. Ibu ini istrinya almarhum Pak Rohim.
Betul, Pak. Ada apa ya, Pak?
Begini, Bu, saya ingin bicara sama Ibu.
Mengenai sesuatu hal yang ditinggalkan sama suami ibu.
Untuk ibu dan anak-anak ibu.
Tapi kayaknya lebih baik ini masalah dibicarakan di rumah saja.
Pak, terima kasih ya,
Bu, Ibu kenapa?
Ibu gak kenapa-napa kok, sayang.
Mungkin ibu cuma capek.
Bu, Ibu perlu istirahat.
Biar nanti sisanya Siti yang nerusin.
Lagian, ibu kan lagi ngandung adik.
Jadi ibu nggak boleh capek-capek kerja.
Ayah kamu kan cuma tukang gali kuburan.
Kalau ibu nggak ikut membantu ayah nyari duit, nanti kita nggak bisa beli susu buat adik.
Kita harus cepat-cepat kirim cucian ini.
Kalau enggak, nanti langganan kita bisa pada marah.
Istirahat dulu ya.
Dari pagi kan ibu belum makan.
Ibu istirahat dulu ya.
Hei, Pak, duit segini.
Ini cukup buat beli apaan?
Paling-paling buat makan besok juga kagak cukup.
Ibu tuh capek gini-gini terus.
Cari duit yang getol dong.
Bu, Bapak harus cari uang ke mana?
Ya ke mana kek?
Usaha apa kek?
Jangan taunya makan enak aja.
Kerjaan saya itu kan hanya ngubur mayat.
Kalau ada yang meninggal, baru ada kerjaan dan dapat duit.
Kalau nggak ada, ya saya nganggur.
Masalahnya itu sekarang, Bu, tidak tiap hari ada mayat.
Itu persoalannya, tahu?
Ya udah, sekarang Bapak kembali lagi tuh ke kuburan. Gali tuh mayat-mayat, biar ada kerjaan, biar nggak nganggur.
dali tuh mayat mayat biar ada kerjaan biar enggak nganggur